Kita naik sama-sama.
yuk kita naik sama sama ya
Udah mas, aku bisa sendiri kok.
Mau papa temenin ke dalam?
Gak usah, Pa.
Papa tunggu di mobil ya.
Aku masuk dulu ya, Pak.
Aku serahkan rumah tangga Andin.
Ke dalam tanganmu ya Allah.
Berikanlah yang terbaik untuk mereka, ya Allah.
Kenapa kepala aku pusing banget ya?
Ini jantung aku.
Kenapa berdebar makin kencang?
Ya Allah, ini aku kenapa?
Kok perasaan aku nggak enak ya?
Andin kenapa ini?
Aku tunggu dalam aja deh.
Siapa tahu Andin butuh aku.
jawab apa kan
kita naik sama sama ya
udah masa aku bisa sendiri kok
Apa kan? Kita naik sama-sama ya.
Nih. Ayo kita naik sama-sama, ya. Udah Mas, aku bisa sendiri kok. Selepasin. Kita naik sama-sama. Kalau kamu jalan sendiri jatuh lagi gimana?
Setidaknya kalau kamu jatuh lagi saya bisa jagain kamu.
Manusia macam apa sih kamu, Mas, sebenarnya?
Perbuatan kamu bisa begitu kejam.
Tapi kenapa genggaman tangan kamu begitu lembut, Mas?
Saya tahu saat ini kamu membenci saya, Andin.
Tapi sayang.
saya gak akan membiarkanmu
Kamu menghadapi ketakutan kamu sendirian.
Saya di sini, Nin.
Dan akan selalu ada buat kamu.
Kamu adalah pusat dari kesengsaraannya Andin.
Tapi kamu juga adalah pusat cintanya Andin.
Kalian bisa lalui badai ini sama-sama. Gua tahu Al, lo bukan seorang pengecut. Lo pasti bisa.
Bertanggung jawab. Apalagi untuk memperjuangkan hubungan rumah tangga lo, Al. Karena gua tahu.
Selamat pagi, selamat datang.
Yang akan menjadi mediator Bapak dan Ibu.
Dalam sesi mediasi ini.
Kita langsung aja ya, Bu.
Saya membaca berkas gugatan Ibu.
Ibu sebutkan alasan menceraikan Bapak Aldebaran adalah.
Karena terlalu banyak kebohongan dalam rumah tangga Ibu.
Kebohongan seperti apa, Bu?
Dan apakah itu sudah tidak bisa diperbaiki dan dimaafkan?
Sudah terlalu banyak.
Menikah itu pun.
Itu alasan kebohongannya itu juga.
Saya udah gak sanggup lagi untuk menjalani.
Rumah tangga ini.
Saya juga nggak tahu ketika.
Nanti kalau saya jalanin, saya nggak tahu saya.
Ada kebohongan yang lainnya.
Apa responnya terhadap gugatan?
Yang sudah dilayangkan istri Bapak.
Saya ingin mempertahankan pernikahan saya.
Saya.
Tidak ingin ada perceraian.
terima kasih mas
bukan jumpa dengan luar negeri
yang memberikan kita patrimonial
Kamu bisa cari perempuan lain yang.
Yang kamu cintai, Mas.
Perempuan itu kamu.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.